Bakal calon anggota legislatif mulai melakukan uji kesehatan sebagai salah satu syarat utama menjadi calon legislatif pada pemilu serentak 2024 mendatang.
Terhitung sejak tanggal 1 hingga 14 Mei 2023 mendatang, bacalek tingkat kota, provinsi, dan pusat dari 18 partai politik peserta pemilu 2024 wajib menempuh uji kesehatan di Rumah Sakit Umum Kota Tangsel.
Uji kesehatan tersebut meliputi pemeriksaan fisik, pemeriksaan rohani oleh dokter spesialis jiwa, dan tes narkoba.
Setiap hari pihak rumah sakit menjadwalkan dua partai politik dibagi dua gelombang pemeriksaan dengan menyiagakan tiga dokter khusus untuk uji kesehatan.
Kita sudah bersurat, jadi kita sudah jadwalkan partai mana aja yang mau datang, kita jadwal.
Kemudian mereka datang ke sini pagi, mereka jadi kita fokuskan di satu lantai, kita bikin tim khusus, dibedakan karena sama MCU yang lain.
Dia ada di lantai 8 RSUD Tangsel.
Di sana dilakukan pendaftaran, pembayaran, semua dilakukan di satu lantai itu.
Pemeriksaan yang dilakukan adalah pemeriksaan fisik, kemudian pemeriksaan rohani oleh dokter spesialis jiwa, kemudian satu lagi tes narkoba.